Apa yang menarik dari masa depan?
Ada harapan dan impian yang masih terbuka lebar.
Ada peluang yang selalu menanti untuk dijajaki. Prospeknya oke banget nih kira-kira nih kalau misalnya kita mau bikin usaha. Kita tinggal ngajuin kredit aja.
Tapi lo yakin mau ambil kredit?
Namun, bukan hanya keinginan dan keberanian.
Prediksi ke depan harus menjadi strategi dalam membuat perhitungan.
Siapkan diri, atur langkah perekonomian di tahun depan.
Dengan menyaksikan prakiraan menyeluruh tentang prospek perekonomian di tahun 2025. Gerakan Nasional
Stabilitas nilai tukar rupiah tetap terjaga.
Ekonomi keuangan digital meningkat pesat.
Kata kunci untuk ketahanan dan
Saksikan secara live pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Hanya di kanal media sosial Bank Indonesia.